Dina ada di mana? Dina takut.
Alah, saya nggak peduli kamu mau di mana.
Terserah kamu mau ngapain.
Saya udah enek lihat muka kamu di rumah.
Dan ingat satu hal, jangan kamu balik lagi ke rumah ayah kamu.
Tante, bukain Tante.
Dina udah bangun?
Iya, ya, Dina bangun dari subuh.
Tadi Dina lihat bunga ini di taman ya.
Nina Tata deh buat nenek.
Kamu bangun dari subuh.
Iya ya, ibu selalu mengajarkan Dina dan Dini untuk sholat berjamaah.
Sekarang Nini dan Ayah makan dulu deh.
Lihat Sari, ternyata enak kan punya anak.
Pagi ini Tuhan membukakan mataku.
Bahwa aku.
tuhan membukakan mataku
tuhan membukakan mataku
tuhan membukakan mataku
tuhan membukakan mataku
tuhan membukakan mataku
tuhan salah mengambil dia
Cepat carikan sekolah buat Dina.
Kamu bisa merebut semua kasih sayang di rumah ini.
Aku tidak akan tinggal diam padamu.
Jangan sok manis dan jangan sok ambil hati mereka.
Aduh, Tante sakit, sakit, Tante lepasin.
Ini belum seberapa.
Kalau sampai kamu cari muka sama mereka semua seisi rumah ini.
Ibu sudah tua.
Ibu merencanakan akan memberikan semua hartaku kepada Dina, cucuku.
Terus gimana dengan Dini, Bu?
Dini kan juga cucu ibu.
Aku hanya memikirkan Dina.
Karena hanya anak itu yang kita ambil.
Kenapa tidak sejak dari dulu kita ambil anak itu?
Anak itu sangat manis dan menyenangkan.
Awas kamu nenek tua.
Dulu kamu yang memaksa aku menikah dengan Dhani.
Aku terima itu karena aku butuh hartamu.
Ternyata hartamu akan kamu berikan kepada cucumu.
Aku gak bakal tinggal diam.
Rasakan tua bangka.
Nenek.
Aduh.
dina nenek lu kenapa
aku tak tahu
Dini kangen, Bu, sama Dina.
Ibu yakin kok.
Kakak kamu pasti kangen sama kamu.
Kamu tahu nggak?
Kalian itu kan kembar identik.
Jadi di mana pun kalian berada.
Kalian bisa merasakan satu sama lain di sini, ya. Nenek minum dulu ya, biar nenek cepat sembuh. Siapa yang melakukan hal ini? Kayaknya di rumah ini ada.
Tahu siapa pelakunya. Sudah, sudah, Sari. Kamu jangan bikin aku tambah pusing. Aduh, pinggang aku sakit. Aku tidak bisa berdiri dengan sempurna.
Kamu sebentar lagi akan saya enyahkan dari rumah ini.
Kamu tidak pantas berada di rumah ini dan mendapatkan harta keluarga ini.
Kamu lebih pantas hidup dengan ibumu yang miskin itu.
Ya Allah, kuatkanlah hambamu ini untuk menjalani keputusanmu.
Berikanlah jalan yang terbaik untuk kami, ya Allah.
Untuk kesembuhan Dini.
Terjatuhkanlah Dina pada kami, ya Allah.
Kepala aku pusing.
Ibu.
Dini pengen ketemu Dina, Bu.
Besok ibu jemput Lina ya.
Dini pengen ketemu Dina, Bu. Ya Allah.
Badan Dini makin panas.
Bertemu Dina. Agar mereka.
Bisa bersatu lagi.
Ayah, Dini pengen sama Dini.
Iya. Nanti ayah antar ketemu Dini ya.
Tapi Dina harus sehat dulu.
Sekarang kita ke rumah sakit periksa ya.
Ayo antar ya.
Iya, ya antar yuk.
Mas? Biar saya aja yang antar ke rumah sakit.
Mas, kenapa sih Mas selalu curiga sama saya?
Kenapa sih Mas selalu nuduh yang enggak-enggak sama saya?
Ya udah Dina diantar sama Tante Sari dulu ya.
Biar cepat sembuh, nanti cepat ketemu Dini.
Saya tidak akan bawa kamu ke rumah sakit.
Tapi saya bakal buang kamu di sini.
Turun kamu sekarang cepetan.
Dina ada di mana? Dina takut.
Alah, saya nggak peduli kamu mau di mana.
Terserah kamu mau ngapain.
Saya udah enek lihat muka kamu di rumah.
Ya. Dan ingat satu hal.
Jangan kamu balik lagi ke rumah ayah kamu.
Tante, tungguin Dina.
Lina ada di mana?
Dina takut ya Allah.